Kamu ngapain duduk di situ?
Itu bangku aku.
Oh, ya udah.
Kalau emang kursi kamu nggak usah pakai mukul-mukul meja gitu dong.
Bangku kamu itu di sana.
Ya pindah cepetan, gak usah banyak mikir.
Ibu lagi ngencengin kancing baju kamu.
Yang udah pada longgar.
Besok kan mau dipakai.
Dipakai buat kerja.
Ya ampun, Bu, makasih ya, Bu.
Ibu tuh sebenarnya kepikiran.
Besok itu kan kamu mulai kerja.
Sendirian di kantor.
Nggak ada ibu, nggak ada bapak.
Jantung kamu kumat.
Ibu tuh nggak usah khawatir.
Jantungnya Aida kan kuat, Bu.
Kalaupun emang jantungnya Aida kumat.
Tapi ibu tetap saja khawatir.
Kamu itu kan seharian biasanya.
Dengan ibu, bapak di rumah.
Tapi kan sekarang.
Kamu dari pagi sampai malam di kantor.
Kita jadi jarang ketemu.

kamu tuh gak usah khawatir

Lagi pula kantor.
kamu tuh gak usah khawatir
Kan nggak jauh.

Aida harus janji.
Selama berada di kantor.
Gak boleh kecapean.
Terus kalau menghadapi masalah yang seru.
Aida harus mulai menerimanya.
Pasti Aida selalu senyum.
Aida tuh seneng banget.
Punya ibu terbaik sedunia.
Ibu terbaik sedunia.
Mas harus bertanggung jawab. No. Umar.
Apa Aida masih akan menganggapku
Sebagai ibu terbaik sedunia.
Kalau dia tahu.
Selama ini aku nggak jujur sama dia.
Soal ayah kandungnya.
Ibu kok malah bengong?
Ibu hanya merasa terharu.
Udah, kamu tidur sana.
Biar Ibu selesaikan dulu.
Menjahit kancing baju kamu ini ya.
Ya udah, Ibu jangan tidur terlalu malam ya.
Berikanlah aku dan Aida.
Kesehatan dan umur panjang.
Agar suatu hari nanti.
Aku bisa memberitahu Aida.
Siapa ayah kandungnya, ya Allah.
Tolong kasih aku dan ibu.
Dan umur yang panjang.
Aku mau bisa ngebales semua.
Kebaikan ibu sama aku ya Allah.
oma dimana yah
aduh panas banget
Kamu tuh ngapain sih di sini?
Kalau hari pertama aku kerja.
Aja udah dapet musibah kayak gini.
Kantor ini bisa punya nama buruk, tau.
Hari pertama kerja. Emang kamu kerja di sini?
Saya nggak tahu gimana cara kamu bisa kerja di sini ya.
Tapi yang pasti saya sebagai pimpinan.
Saya memecat kamu sekarang juga.
Kamu nggak bisa mecat aku.
Aku dipekerjakan sama Oma kok di sini.
Aduh, Oma lagi, Oma lagi.
Kok kamu mau sih?
Mau-maunya disuruh Oma untuk ngintilin aku ke mana pun.
Aku di sini nggak ngintilin kamu kok.
Aku diminta Oma kerja di sini.
Lagi pula aku kerjanya di lantai paling atas.
Jauh dari tempat kerja kamu.
Selamat pagi, Riza.
Riza, syukurlah kamu sudah bertemu dengan sekretaris baru kamu.
Apa? Aida jadi sekretarisnya Riza, Oma.
Dia sekretaris aku, Oma.
Memangnya Oma belum pernah bilang ke kamu ya, Aida?
Kalau kamu itu jadi sekretarisnya Riza.
Oma bilang kalau Aida jadi sekretaris.
Tapi nggak bilang kalau sekretarisnya Riza.
Maaf kalau begitu.
Sekarang Aida, kamu jadi sekretarisnya Riza.
Aduh, Oma, tolong deh, Oma.
Oma jangan paksa aku untuk kerja sama dia dong.
Aida mau kok kerja jadi cleaning service aja daripada jadi sekretarisnya Riza.
Aida, di sini tidak ada yang berhak memecat kamu, Aida.
Karena itu bekerjalah bersama-sama, ya.
Ya sudah, kalian bekerja yang baik ya.
Oma mau pergi dulu.
Eh.
Enak banget, ini bakal jadi ruangan kerja aku sekarang.
Kamu ngapain duduk di situ?
Itu bangku aku.
Kalau emang kursi kamu nggak usah pakai mukul-mukul meja gitu dong.
Bangku kamu itu di sana, di pojok.
Ya pindah cepetan, gak usah banyak mikir.
Aduh, males banget gue harus satu ruangan sama dia.
Gimana ya caranya supaya dia keluar dari sini?
Saya punya kerjaan untuk kamu.
Kamu tahu kan kalau perusahaan kita ini mengelola salah satu gedung rumah sakit yang ada di sebelah situ.
Kamu tau kan?
Saya minta kamu untuk data seluruh aktivitas rumah sakit kita.
Nggak bisa kan?
Karena untuk kamu kerja di sini, kamu harus tahu dan kamu harus paham apa yang akan kamu hadapi.
Gadis kampung itu langsung jadi sekretarisnya Riza.
Jadi sekretaris direksi.
Padahal kan dia sama sekali nggak punya pengalaman.
Gawat, ini semakin gawat.
Bisa-bisa lama-lama gadis kampung itu beneran geser posisi aku di sini.
Aku gak akan biarkan kamu merebut apa yang udah aku capai selama ini.
Terus aku harus mulai dari mana?
Kamu bisa mulai dari administrasi kamar jenazah.
Iya, kamar jenazah. Kenapa? Kamu takut? Kamu nggak sanggup?
Enggak kok, enggak takut.
Biasanya kalau ada jenazah yang masuk, kita akan langsung mendata identitasnya.
Apakah itu jenazah dari pasien rumah sakit ini ataupun yang datang dari luar.
Seperti korban kecelakaan begitu.
Setelah itu baru kita semayamkan di rumah duka rumah sakit ini.
Oh ya, kalau kamu ingin lebih tahu bagaimana prosesnya,
Kebetulan sebentar lagi ada jenazah yang akan datang dibawa oleh ambulan.
Kalau begitu, mari ikut saya.
Aduh, kenapa perut saya tiba-tiba sakit ya?
Mbak Aida, maaf. Saya tinggal dulu sebentar ke kamar mandi, Mbak ya.
Nanti kalau mobil ambulan yang membawa.
Jenazah itu datang, tolong langsung dibawa ke ruangan jenazah, Mbak ya.
Nanti minta tolong para petugas paramedis ya.
Kalau begitu saya tinggal sebentar.
Dia itu pasti ambil jenazahnya.
Pak, bentar Pak ya. Saya minta bantuan dulu yang lain.